Gimana, Pak? Pak Tatang, tenang dulu ya. Bu Yoyo, ada berapa orang warga Ciraos yang di Jordan? Ada 6 orang, Pak. Kalau gitu saya akan cari informasi, Bu Yoyo. Gimana, Ce? Kalau Encum kenapa-napa?
Kang, kita berdoa sama-sama ya.
Ternyata kita butuh Mas Suha.
Mas Suha sakit, kita telat sholat maghrib tiga kali.
Anak, bahkan lupa jemput.
Kita tidak memperhatikan anak.
Paling kasihan itu si Aceng.
Aceng baik, selalu nungguin Mak Suha.
Kasian si Aceng, nggak bisa ketemu Entin.
Gak bisa ketemu cucu, gak bisa ketemu dokter Clara.
Ini juga lagi ngomongin Mas Suha.
Jam segini.
Kita tadi habis doain emak.
Biar cepet sembuh. Alasan. Pulang. Iya, Mak, ini juga mau pulang. Mak.
di satu insu
Emak udah sembuh?
Iya, Mak. Oh, ini apa standarnya, Mak?
Gelombang demonstrasi anti Arab Saudi.
Memprotes eksekusi ulama Muslim Syiah.
Syekh Nimr al-Nimr.
Terjadi di Iran, Irak, Bahrain,
Serta negara-negara lain dengan penduduk pemeluk Syiah.
Perkembangan ini serta pemutusan.
Hubungan diplomatik Arab Saudi dengan Iran.
Menimbulkan kekhawatiran banyak.
Tiara Tatang si Encum bukannya di Jordan.
The need for both the Iranians and
As-salatu khairum minan naum.
as'alatu khairum minannawum
as'alatu khairum minannawum
as'alatu khairum minannawum
As-salatu.
Khairum minan naum.
Wassalatu.
Denny.
Sholat subuh. Ayo sholat. Ayo bangun ah.
Kita sholat berjamaah sama ibu sama bapak.
Kasian atuh, Kang.
Justru akang teh kasian.
Makanya Akang teh mau bangunin Denny buat sholat.
Den.
Ayo bangun, ambil wudhu, kita sholat berjamaah subuh. Ayo bangun.
Ayo. Yuk kita wudhu dulu. Pintar.

Ce, saya melihat siaran berita di televisi.
Perang sudah masuk sampai ke Jordan.
Apa itu benar, Ce?
Saya juga belum tahu pasti, Kang.
Makanya ini lagi nunggu Pak Mustaqim datang ke sini.
Pak Mustaqim mau ke sini.
Ya sudah, atuh saya tunggu di sini.
Akang tenang aja, gak usah panik.
Mendingan anaknya dibawa pulang aja, Kang.
Anak saya nggak ada yang jagain, Ce.
Saya tunggu di sini aja ya.
Si Febri sekarang dekat sama si Edward.
Anak-anaknya juga berteman.
Kamu gak suka Febri dekat sama si Edward?
Jangankan sama Edward.
Sama semua cowok saya tidak suka.
Si Febri itu masih kecil.
Kamu kan kenal Aceh.
Dia itu orangnya bagaimana sih?
Saya tidak mau kenal sama Aceng.
ya kan pak
Kamu tahu Aceng bagaimana orangnya.
Tapi saya tidak mau dekat sama dia.
Ini serius, Dang.
Yang namanya buah itu kan tidak jatuh jauh dari pohonnya.
Kita tahu Aceng seperti apa orangnya.
Ih, kalau ngeliat perempuan.
Edward kan bisa-bisa kelakuannya sama seperti si Aceng.
Itu teh orangnya baik lah.
Awas ya, jangan ngomong sama si Aceng ya soal ini.
Tolong jangan, ya.
Bagaimana cara menjauhkan Edward sama si Febri ya?
Febri aja suruh ngejauh dari Edward.
waduh si pebri nyebar lagi sama saya
Bisa nggak kamu ngejelekin Edward depan Febri?
Doi, masuk Doi.
Eh, aku mah di sini.
Tadi saya nyariin ke rumah tuh, Kum.
Katanya di Jordan perang ya?
Di Suriah perangnya.
Tapi beberapa kota di Jordan sudah dikuasai.
Surya itu bukan nama kota.
Bukan nama negara.
Bukan nama kota di Arab Saudi.
Kok bahasanya sama tuh, Kum?
Makasih, Kang Dadang.
Bagaimana Pak, udah ada kabar?
Bu Yoyo, sambungan ke Jordan terputus.
Kantor kita di Riyadh belum dapat berita terbaru.
Pak Tatang, tenang dulu ya.
Bu Yoyo, ada berapa orang warga Ciraos yang di Jordan?
Kalau gitu saya akan cari informasi, Bu Yoyo.
Gimana, Ce, kalau Encum kenapa-napa?
Kita berdoa sama-sama ya.
Mudah-mudahan Encum di sana selamat.
Bagaimana, Pak? Udah ada kabar?